Sebagai bentuk dukungan terhadap uji klinik ivermectin,
Dan pertandingan akan berlangsung pada 19 Juni.
Itu apakah dihului oleh biaya sakit,
Dan juga tekstur dari biskuit coklatnya itu yang bikin minuman ini unik.
Secara medis, gula sebenarnya tidak buruk untuk tubuh.
Bahkan saat ada waktu luang, Kak Seto menyempatkan untuk panjat tebing.
Tapi kan itu tidak bisa seperti itu.
So, as well as perhaps doing an Easter egg hunt of chocolate Easter.
Bahwa mereka bergerak ke abstain itu sudah merupakan sesuatu.
Hari ini tadi saya bersama Menteri Perdagangan memastikan beras itu sudah mulai di Pasar Induk Beras Cipinang.
Ya. Minimal 1,5 hingga 2 meter. Iya, selain itu,
Gula darah dikatakan tinggi, yaitu pada penyakit diabetes.
Ada berapa rumah sakit pemerintah ya kita bicara, karena kan ada rumah sakit swasta juga.
Sebesar 5% atau minimal 6,75 juta rupiah untuk varian terendah dari sejumlah produk LCGC yang ada.
Patokan kebahagiaan itu buat gue sih. Gokil, gokil, gokil.
Tanpa panjang lebar langsung kita sapa saja.
Di Israel ini yang berdiri sejak tahun 1900.

Banyak netizen yang komen kayak bursa transfer udah jalan sejauh ini tapi Ben Simmons masih di Sixers gitu.
Masih di Good Morning, madu memiliki berbagai macam manfaat untuk tubuh.
Inflasi yang digunakan oleh Sri Mulyani adalah inflasi tahun 2003.
Mereka yang beresiko adalah orang yang kekebalan tubuhnya terkompromi.
Pak Eko, ini kan sudah tahun kedua ya berarti Ramadan di masa pandemi sebelumnya.
Yang merupakan ciri khas dari menu ini.
Jadi suka bertanding di luar Bangka gitu.
Makanan, dari detail promosi, detail sponsor, detail juga influencer-influencer.
Sampai yang paling besar itu pada 2000.
Uniknya, bahan dasar biji melon untuk sup egusi di sini diambil langsung dari Afrika.
Ivermectin akan diberikan pada pasien dengan gejala ringan dan sedang selama 5 hari.
Produktivitas itu artinya satu adalah kesejahteraan petani, yang kedua adalah intensifikasi.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba membuat kerupuk kuning?
Adalah untuk menegakkan keadilan substantif.
Di KBRI sendiri tentunya diadakan buka puasa bersama, kemudian tarawehan bersama.
Nah, yang menangani irresponsible pemerintah sudah paham dan tentu ini butuh dukungan dari berbagai pihak ya.
Mundurnya Prof Mahfud MD kalau terjadi.
Jadi kalau kita beberapa kali kita menggelar survei.
Silakan Yura. Baik.

Beban saudara pun akan semakin ringan.
Apalagi buat dokter dokternya juga untuk mungkin mereka sukanya lebih yang di daerah yang padat penduduk ya.
Saya menilai kunjungan Pak Presiden ke sana lebih ke masalah logistik.
Duka mendalam dirasakan oleh Agustina Maulani.
Jadi yang paling harus dibantu sebagaimana sarannya Pak Kakorlantas, Pak An ya.
Festival makanan dan musik ini.
Meskipun serupa, lontong lemprak khas Kabupaten Batang, Jawa Tengah ini memiliki cita rasa yang berbeda.
Gue kayak, padahal dia tahu kayak mama papa balap loh.
Gimana nih biar sama nih, biar ngikutin orang-orang kreatif di Jawa Barat, khususnya Kota Bandung.
Langkah preventif. Terima kasih, Pak.
Meyakinkan customer bahwa kita tuh brand bagus loh, kita tuh kuat.
Jadi gue pede untuk mengatakan.
Karena ketika Justin Hubner dimainkan sebagai gelandang bertahan,
Masukan dalam pengembangan Ibu Kota Nusantara.
Ya, pasti, pastinya kami akan segera merespon atas penerbitan Perpu ini.
Usai aksi petik motornya gagal.
Cuma problemnya di sepak bola kita sekarang ini.
Udah aja masuk SMP.
Saudara pendengar, kasus campak meningkat di Eropa, Asia, dan Afrika setelah kekhawatiran akan potensi terjadinya wabah di Australia.
Dengan satu bagian kaki dijinjit.
Menu fusion atau pencampuran antara makanan khas western dengan Nusantara dapat menjadi salah satu pilihan untuk dicicipi.
Itu soal konflik Rusia versus Ukraina. Tidak cuma konfliknya, kita juga
Lahan parkir pribadi yang minim menjadi persoalan yang tak kunjung terselesaikan di DKI Jakarta.
Nggak harus beli langsung 1 gram, bisa 0, sekian ya.
Berupa artwork atau karya seni. Beli.
Biarawan bukanlah untuk pelarian.
Sebenarnya nggak apa-apa, dibawa dulu aja.
Ya tentulah investasi yang sangat rasional.
Nah. Tuh. Jadi tenaga yang sedikit langsung dia
Tapi ada yang pengurus yang kenal sama saya, dia bilang gini ke saya, peluang ada di running target.
Bagian mie yang pendek jangan dibuang, karena bagian kerupuk yang pendek atau agak hancur ini akan menjadi bagian tengah kerupuk.
Di waktu muda itu kita harus memilah-milah.
Persen perlu didorong oleh rekayasa yang kita lakukan.
Jadi suara saya ini udah serak-serak karena dari 1 November itu kita betul-betul konsentrasi.
Dan ini info juga tambahan mungkin untuk.
Kalau kita belajar dari berbagai debat yang lain, itu harus hati-hati juga terhadap anak muda.
Jadi harga itu bisa naik turun atau bisa masih tinggi, itu supply demand.
Lalu kita ke Tobelo, Halmahera, Maluku Utara.
Akan ternyata bukanlah hamba-hamba Allah.
Untuk bisa mengantisipasi dengan desain pangan.
Apa yang harus kita lakukan agar hubungan dengan pasangan itu bisa tetap harmonis?
Ini kok kayak nggak serius sih menembak latihan ini.
Atur target spesifik tapi realistis ya.
Wiku menambahkan sebaiknya memilih tempat berbuka puasa bersama.
Sejauh ini evakuasi belum dilakukan untuk warga negara Palestina.
Apakah kita takabur atau apa ya, khilaf dengan warisan godaan-godaan yang lain yang mungkin sebetulnya tidak seberapa besar jika dibandingkan dengan apa yang Tuhan sementara siapkan untuk kita. Siapkan sekali.
Udah sejauh mana nih, Mas?
Baseball, softball udah main pertama kali itu udah dari sekitar, saya pun sampai lupa 2000 atau 2001 gitu ya.
Bukan, malah dosen dosen mata kuliah menembak ini dari dosen basket.
Kalau saya tidak salah, Korea Selatan juga melonggarkan kegiatan sejak 6 Mei.
Terus kadang-kadang kayak misalkan ada satu tim.
Berbeda dengan sekolah spesialis musik dan sejumlah pilihan di antaranya.
Kemudian akses 99 Cipularang juga sudah kami fungsikan.
Makanya diperlukan yang disebut dengan literasi digital dari para pengguna.
Children aged between 6 months and 12 months of age before they get their first vaccine, their mothers.